Bapak sebagai direktur penyidik tentunya membawahi seluruh organ personil penyidik.
Dalam hasil pendataan, pengecekan tim pansus yang kami lakukan,
Penyidik itu dari aspek fokus penyelidikan tentang tata kelola SDM KPK.
Ternyata ada penyidik yang memang tunduk patuh kepada undang-undang polisi. Saya kira itu.
Dan juga ada penyidik yang memang dia tidak lagi mengikatkan diri kepada undang-undang kepolisian.
Tapi tunduk kepatuh kepada yang disebut dengan penyidik internal KPK.
Sering disilakan di media itu penyidik independen.
Dan pertanyaan saya juga di dalam itu ada yang namanya wadah pegawai, Pak.
Mungkin Bapak bisa jelaskan kepada kami wadah pegawai yang dimaksud itu apakah wadah pegawai?
Keseluruhan pegawai penyidik yang meliputi apa saja wadah tersebut.
Apakah itu wadah hanya sekedar wadah penyidik?
Yang klik itu atau menyeluruh atau bagaimana soal wadah pegawai ini, Pak?
Baik, terima kasih Pak.
Yang pertama ada penyidik yang masih tunduk kepada undang-undang kepolisian dan yang tidak tunduk kepolisian.
Sebenarnya kami semuanya penyidik, Pak.
Kan ada undang-undang KPK yang sudah mengatur kami.
Kami penyidik Polri yang dipekerjakan di KPK untuk sementara.
Diberhentikan dari tugas-tugas kepolisian.
Tetapi seperti saya, kewenangan umum kepolisian tentu masih melekat kepada saya. Gitu.
Kemudian berkaitan dengan wadah pegawai. Wadah pegawai ini tentu akan mewakili semua pegawai KPK, Pak.
Semua pegawai KPK.
Nah, Ketua KPK, wadah pegawai ini dipilih oleh semua pegawai KPK.
Siapa yang terpilih itu yang akan mengetuai dan.
Seperti itu, secara formal seperti itu. Itu.
Adakah korelasi klik tersebut dengan wadah pegawai, Pak?
Karena saya diserang mengatasnamakan wadah pegawai.
Saya ingat betul 14 Februari dan terakhir yang disidang kemarin persis 14 Agustus.
Bulan, Pak. 6 bulan.
Jadi setelah itu kan diperiksa PI dan sebagainya.
Lalu media banyak menyoroti hal itu.
Kemudian Bapak dan Ibu-ibu tahu sendiri bagaimana.
Kemudian hukuman itu dibatalkan.
Kenapa lalu saya bilang tadi sangat powerful. Itu.
Seperti itu, Pak.
Dan saya waktu itu saya katakan saya akan menunggu proses.
Enam bulan belum ada keputusan terkait itu.
Saya memang disampaikan oleh kolega saya bahwa itu masih dalam proses karena yang bersangkutan.
Sebenarnya pada saat itu setelah masuk ke media kan termasuk menyerang personal saya lagi kembali, Pak.
Sebenarnya hari itu saya sudah ingin melaporkan ke Polri.
Tapi tiba-tiba ada peristiwa itu lalu alangkah.
Tidak manusiawinya saya.
Kalau saya orang kena musibah lalu saya.
Saya sebut itu. Itu.
Kemudian 16 Agustus persis.
Lalu apakah saya menghitung?
Saya ini imajinasi atau apa saya bahwa apakah menunggu 6 bulan selesai.
Masa kadaluarsanya yang penghinaan kepada saya.
Seperti itu, Pak.
Dan itu saya laporkan tanggal 13 secara resmi saya datang.
Karena saya pikir dengan posisi seperti itu masih tetap menyerang dan sebagainya.
Lalu saya putuskan tanggal 13 celana pendek saya melapor ke Polda Metro, Pak.
Sehari sebelum saya diisukan di sidang pengadilan.
Yang menurut saya itu tidak.
Tidak benar sama sekali.
Karena seharusnya tidak seperti itu.
Ya, artinya klik yang saudara sampaikan itu tadi dinyatakan ada korelasi dengan wadah pegawai.
Artinya klik wadah pegawai itu juga korelasinya sama yang masuk kategori membahayakan organisasi.
Bukan.
Sebenarnya organisasi wadah pegawai ini kan bagus, Pak.
Karena membela kepentingan dari.
Nah, ini yang harus kita bedakan, Pak.
Ini harus dibedakan.
Wadah pegawai itu sama, Pak.
Saya juga kadang kalau bapak-bapak, ibu-ibu anggota DPR menyebut KPK.
Kalau boleh, itu tempat yang sangat terhormat, Pak.
Banyak sekali karyawan KPK itu orang-orang yang betul-betul tulus hatinya bekerja untuk negara ini.
Jadi kalau Bapak bilang itu KPK.
KPK, aduh bagi saya enggak ini.
Sama dengan ini, kalau disebut wadah pegawai, enggak Pak.
Itu wadah yang baik.
KPK adalah organisasi yang kita harapkan bersama, Pak.
Untuk merubah korupsi di negara kita ini supaya hilang.
Dan KPK punya kesempatan.
Saya barangkali ingin bercerita lagi tadi berkaitan dengan integritas ini, Pak.
Anak saya daftar Akpol, Pak.
Saya waktu itu Dirkrimsus Polda Metro Jaya.
Duduk seperti Bapak-bapak tahu semuanya bahwa Dirkrimsus Polda Metro Jaya setidaknya punya akses ke pengambil kebijakan di Polri.
Karena saya daftar kan.
Dan saya tidak pernah, karena harapan saya berkaitan dengan tugas KPK, Pak.
Bahwa harapan kita KPK orang sama semuanya nantinya.
Tapi saya betul-betul saya tidak bantu.
Dan saya tahu anak saya cerdas, Pak.
Saya tahu betul anak saya cerdas.
Karena nilai TPA-nya kalau tidak salah itu.
Dan dia ranking 3 TPA-nya itu.
Waktu tes di Polda Metro.
Barangkali dia tidak belajar akademik.
Sehingga dia cuma yang diberangkatkan waktu itu cuma 20 orang.
Yang dia rankingnya 22.
Saya tidak ini.
Dan saya minta maaf kepada anak saya.
Saya katakan kepada dia.
Nggak bantu kamu.
Saya cuma membayangkan.
Coba bayangkan waktu Papa mendaftar seperti kamu.
Dari Makassar sana saya daftar, Pak.
Masih Ujung Pandang namanya.
Ada orang yang punya power seperti Papa.
Lalu mengambil jatah Papa.
Papua seperti apa?
Nah, seperti kamu.
Ada orang ya.
Ini saya ingin memperlihatkan.
Ide tentang kesamaan.
Ada orang yang.
Ya, saat ini masih berlangsung.
Aktivitas yang ada di Pansus Angket KPK.
Tengah mendengarkan penjelasan dari Direktur Penyidikan KPK.
Yang sebelumnya sebenarnya dilarang oleh pimpinan KPK.
Untuk hadir memenuhi undangan pansus angket KPK.
Tetapi nyatanya Direktur Penyidikan KPK tetap hadir malam ini.
Salah satu poin tadi yang digambarkan atau dijelaskan oleh.
Direktur Penyidikan KPK Aris Budiman.
Tadi kepada pansus angket.
Menggambarkan adanya friksi di internal KPK.
Terutama ketika menyoroti beberapa orang.
Yang tergabung dalam wadah pegawai KPK.
Yang dianggap oleh Aris Budiman tadi.
Sebagai orang yang sangat powerful.
Yang berada di dalam KPK.
Meskipun mengatakan tadi.
Beberapa banyak orang yang ada di KPK.
Merupakan orang yang bekerja secara tulus.
Dan terhormat untuk memberantas korupsi.
Kita akan mengulasnya malam hari ini.
Kenapa direktur penyidikan?
Tetap hadir memenuhi undangan pansus angket.
Sementara pimpinan KPK tidak mengizinkannya.
Kita akan mengulasnya bersama Asep Iwan Iriawan.
Dan juga Julius Ibrani.
Pegiat anti korupsi.
Bang Julius, terima kasih sudah hadir.
Kita sudah sama-sama saksikan tadi ya.
Mungkin dari Mas Julius terlebih dahulu.
Melihat apa yang digarisbawahi.
Ketika pimpinan KPK melarang sebenarnya.
Paling tidak itu pernyataan Saud Situmorang tadi.

Tapi kita terjawab langsung.
Ternyata sedang memberikan keterangan.
Dan sedang menggambarkan.
Apa adanya friksi di internal KPK.
Kurang lebih seperti itu.
Menyebut beberapa orang powerful di dalam KPK.
Walaupun sebenarnya wadah pegawai.
Dan juga di KPK sendiri itu adalah sebuah organisasi yang terhormat.
Banyak orang tulus bekerja di sana.
Apa yang Anda baca dari apa yang paling tidak.
Yang sudah kita simak bersama tadi.
Yang paling penting untuk diketahui adalah.
Bahwa tugas-tugas keluar dari level pimpinan.
Manajemen di KPK itu.
Harus berdasarkan disposisi dari para pimpinan.
Harus disetujui oleh pimpinan ya.
Jadi tidak ada satupun bahkan sampai ke level bawah.
Tidak ada satupun yang tugas luar atau keluar gitu.
Ada undangan dari lembaga lain.
Yang tanpa disposisi surat penugasan.
Jikapun demikian.
Maka artinya bisa diduga ada sebuah pelanggaran.
Aturan internal sendiri.
Yang diatur di peraturan KPK.
pertama adalah pimpinan kpk nomor sebelas tahun dua ribu enam belas
Nah, ini yang perlu dicari tahu.
Jika memang pimpinan bilang tidak ada penugasan.
Karena dari awal memang pimpinan konsisten.
Untuk tidak merespon atau memberikan tanggapan.
Atau hadir dalam kegiatan pansus KPK.
Maka ini perlu diusut.
Itu yang pertama.
Yang kedua, sudah diduga jika pun hadir ya.
Maka akan ada keterangan-keterangan.
Yang diduga akan merugikan KPK.
Keterangan-keterangan yang akan merugikan KPK.
Beberapa poin yang kita simak tadi menurut Anda sudah bisa disebut merugikan tidak?
Sudah jelas merugikan.
Sederhana sekali ya.
Pertama kita lihat dari posisinya apa sih sebagai direktur penyidikan.
Lalu apa yang disampaikan?
Apakah kaitannya dengan kapasitas dia sebagai direktur penyidikan?
Tentu kan tidak.
Tapi yang dikomentari adalah di luar kewenangan sebagai direktur penyidikan.
Misalnya soal apa? Wadah pegawai seperti itu.
Meskipun tadi tanggapannya positif.
Mengatakan wadah pegawai penting dan segala macamnya.
Dalam kepemimpinan yang sifatnya kolektif kolegial, friksi atau perbedaan pendapat itu hal yang sangat wajar.
Tapi gambaran friksi di sini kita lihat seperti seolah-olah nuansanya negatif.
Yang disampaikan tadi ya oleh direktur penyidikan.
Seolah olah kemudian ini yang menjadi hambatan KPK untuk bisa bergerak melaksanakan tugas dan tanggung jawabnya.
Lalu juga disebutkan sesuai dengan komposisi penyidik.
Kalau balik lagi ke 2015 ketika ada dua PLT, maka masuk pimpinan-pimpinan ini.
Ya, dari situ kisruh pertama kami sudah mencatat gitu ya, karena tidak bisa hilang dari sejarah KPK.
Persoalannya apa sih?
Soal komposisi penyidik.
Baik penyidik mandiri dari KPK ataupun dari Polri.
Dan inilah yang berjalan terus gitu sampai detik ini.
Dan ini yang barusan saja diungkapkan oleh Dirdik.
Jadi kami tidak heran kenapa itu terus di.
Kang Asep, kalau kita lihat sebelumnya kan posisi KPK sebelum ada.
Oke, tadi ada Saud Situmorang yang mengatakan bahwa tidak sependapat.
Kalimat tepatnya begitu.
Tidak sependapat kalau direktur penyidikan itu datang menemui atau datang menghadiri undangan pansus.
Tapi kalau kita lihat sikap KPK selama ini kan sebenarnya masih mempertanyakan legalitas dari pansus ini.
Tapi begitu ada direktur penyidikan KPK yang hadir dan levelnya direktur begitu, apalagi penyidikan yang sangat vital begitu.
Hadir, apakah ini menjadi amunisi bagi pansus bahwa sudah lengkap sudah penyelidikan ini?
Angket ini sudah lengkap karena pihak yang diangket juga sudah hadir juga.
Apakah ini kemudian dugaan ya, dugaan memperlemah KPK ini semakin mendekati kebenaran?
Ya, gini, paling gampang kan tadi katakan Julius tadi kan.
Ketika orang bersurat ke lembaga, harus ke lembaganya dong.
Tidak langsung kepada bawah lembaganya.
Ketika pimpinan lembaga mengizinkan sebagai apa? Tadi katakan Julius, saya tambahkan kan, sebagai fungsionarisnya kan.
Sebagai direktur, harus bicara sebagai direkturnya kan.
Nah, sekarang pimpinan lembaga sudah ngasih kebijakan tidak boleh berangkat karena sudah jelas sikap KPK terhadap DPR.
Nah, ketika ada di bawah struktur yang berangkat dan dia cerita orang dalam.
Kan pertanyaan pertama sejak awal, legalitas pansus ini kita hormati, pansus itu boleh.
Ya, artinya apa? Haknya angket.
Tapi sekarang sejak awal kita dikatakan di Undang-Undang MD 3 keberadaan kasus itu untuk apa? Pemerintahan atau bukan?
Kan sekarang menarik yang ditanya, kok organisasi dalam?
Katakanlah harus dalam ribut kayak mau apa, itu kewenangan pimpinan KPK.
Tidak boleh siapa pun mengatakan ini keluar.
Katakan orang luar tahu, tapi yang berhak menindak hanya pimpinan KPK lah yang berhak menindak.
Katakanlah berantakan ke di dalam, katakan dengan asumsi.
Nah, kalau ada orang struktural menceritakan oleh KPK di luar kewenangannya itu.
Ya saya pertanyakan, ada apa ini?
Kan menarik. Pertama secara kelembagaan dia surat tidak kepimpinan yang minta.
Nanti pimpinan yang memerintahkan kan, kepentingannya apa tanya.
Kedua, sekarang katakanlah dia berangkat. Ketika berangkat dia menceritakan hal yang bukan di luar.
Tupoksinya, ya, menceritakan katakanlah tadi ke lembaga dan semuanya.
Loh, kalau terjadi apa-apa bukan kewenangan siapa pun. Itu internal.
Kan sekarang itu lembaga KPK itu jelas.
Adapun friksi sebenarnya tetap kewenangan pimpinan ya?
Apalagi KPK jelas melihat putusan mahkamah.
Tapi kalau DPR selalu menggunakan dalih kan pengawasan harus dilakukan.
Tidak ada lembaga yang tanpa pengawasan.
Dulu kan ini awalnya kan suratnya Mariam.
Miriam itu M.
Sekarang kan jelas kebatasannya kemarin.
Sekarang yang mengatakan penyidik ketemu Komisi 3 siapa?
Ya Mariam kan, secara hukum ya tanya Mariam.
Ya kan nggak tahu.
Kan kalau tidak salah beberapa penyidik mengatakan tidak ketemu.
Nah sekarang narik narik direktur penyidik untuk ngapain?
Bicara soal wadah pegawai malah tadi itu.
Karena kan yang kedua itu isunya kan ada pertemuan Komisi 3 dan DPR.
Sekarang kan cerita pegawai.
Kan ini nalarnya nalar apa yang bisa dipertanggungjawabkan kita menilai gitu.
Jadi menurut saya ya ada apa gitu ya.
Nah, ini kan sesuatu yang memang apa yang dikatakan Julius dipertanyakan kembali sejarah masa lalu.
Ada apa orang-orang ini di KPK sekarang cerita.
Keluar. Saya
Kalaupun itu memang dalam tanda petik ya.
Ada wadah pegawai, ada friksi-friksi.
Ya sekarang kata friksi itu apa kewenangan DPR?
Friksi itu terjadi.
Nah, sekarang kalau ada orang orang tidak puas di dalam KPK, ya mundur.
Kan punya hak.
Saya tidak betah di
Tidak dipaksa juga berada dalam KPK.
Saya dulu kan mulut saya itu busuk sekali. Ya.
Di dalam Mahkamah Agung.
tidak boleh ngomong
Sering sering terprotes lah ya.
Protes gitu kan.
Yang berhak itu Mahkamah Agung. Ya udah.
Keluar, kan lebih enak di luar.
Media besar corongnya lebih besar lagi kan.
Karena susahnya.
Tidak kemudian masih status hakim.
Kemudian keluar membawa nama Mahkamah Agung.
Bercerita tentang kebusukan.
kebusukan mahkamah agung
Saya cerita sebagai orang luar kan.
nah sekarang mahkamah agung merasakan
apa yang diceritakan saya tujuh belas tahun yang lalu
Kawan-kawan semua dari desa ini kan ngikutin.
benar yang menyekat tangan
Nah, sekarang juga apa?
Kalau ada orang di dalam KPK.
Dan tidak suka misalkan ini.
Kenapa harus dikeluar?
Ya orang keluar dari KPK.
Ceritakan aja bahwa KPK itu busuk.
Tapi ada bukti dong.
Iya, harus ada bukti.
Tapi sekarang.
Nggak ada aturan aturan main.
Ini lembaga penyidikan.
Ya, KPK ini punya kewenangan.
Tupoksinya udah jelas.
Siapa yang berhak menentukan itu?
Oke, ada alasan yang disampaikan.
Dari pansus angket.
Terhadap KPK dari DPR.
Yang mengatakan bahwa.
Tidak perlu izin dari pimpinan KPK.
Karena dia kan penyidik di bawah Polri.
Dia kan sejak dulu.
Kan lepas ke Polri sementara.
Jadi sebagai penyidik KPK.
Bolehkah anggota DPR?
Kan lembaga DPR dong.
Kalau sekarang tiap anggota.
DPR mengatakan DPR.
Nanti juga sama.
Jangan-jangan Febri atau siapa pun.
Akan mengatakan KPK.
Padahal di KPK jelas.
Pimpinannya adalah komisioner.
Nah, kalau setiap orang.
Organisasi mana pun sepengetahuan saya.
Yang bodoh ini.
Saya belajar di dalam maupun di luar negeri.
Yang namanya hukum organisasi.
Keluar itu namanya.
Akan diminta pertanggungjawaban.
Nah, sekarang ada kesalahan anggotanya.
nanti kan diminta pertanggung jawaban
Pengawasan RDP dengan Komisi 3.
Bukan yang di bawahnya.
Apa bisa pengetahuan saya lah.
Jadi apa yang saya
Apa yang sedang dilakukan pansus ini?
Kalau kemudian alasannya.
Adalah tidak perlu izin pimpinan KPK.
Direktur penyidikan ini.
Berada di bawah Kapolri.
sebenarnya nanti kita ulas lebih lanjut ya
Saya juga penasaran dengan Bang Julius.
Yang pernah mengatakan.
Ada Troya di dalam KPK.
Apakah ini menjadi bukti?
Ini sebuah pertanyaan ya.
Setelah jeda kami akan mengulasnya.
Setelah jeda berikut ini. Serangkaian.
Cara untuk menemukan, mencari peristiwa hukum.
Dan kalau sudah ketemu,
Maka menjadi penyidikan, Pak.
Kan begitu Pak ya?
Setelah ketemu penyidikan.
Nah, ini yang saya.
Kami harus gali, Pak.
Karena Bapak mengatakan.
Tidak ada kewajiban dari Dirdik.
Kan begitu, Pak?
Tentang pekerjaan dari.
Direktur penyelidikan, Pak.
Ini nggak connect menurut saya.
Nah, tolong Bapak juga.
Terbuka saja, Pak.
Ini forum terbuka di sini, Pak.
Kami yakin Bapak trust lah.
Jujurlah di sini.
Karena ini menyangkut.
Ini menyangkut tentang.
Fungsi penguatan yang akan kami lakukan.
Terhadap KPK, Pak.
Supaya tidak terjadi.
Ya kan, penyalahgunaan-penyalahgunaan.
Seperti yang Bapak sampaikan tadi.
ya kan penyalakuan penyalakuan
seperti yang bapak sampaikan tadi
ya kan penyalakuan penyalakuan
Ya kan.
ada yang powerful

Tapi tiba-tiba dibatalkan.
belum nanti saya masuk kepada misalnya
Belum nanti saya masuk kepada misalnya.
Bagaimana direktur penyidikan?
Ya, berkeinginan untuk mendatangkan.
Kembali para penyidik senior itu, Pak.
kita dapat informasi mengenai itu
Kita dapat informasi mengenai itu.
Dan mendapat keberatan dari yang namanya.
dan mendapat keberatan dari yang namanya
kita terbuka saja pak
Saja, Pak.
Masa Novel Baswedan bisa mengatakan bahwa
Ada jenderal segala macam.
Kenapa kita harus takut, Pak?
Ini kan negara hukum, Pak.
saya persempit ke
Saya persempit ke
apakah dalam penyidikan itu pak
Apakah dalam penyidikan itu, Pak?
Bisa juga dilakukan.
Titik.
Dalam penyidikan, Pak.
Saja Pak kalau ketemu.
Atau perbuatan yang.
dikolongkan sebagai tindak pidana korupsi
Digolongkan sebagai tindak pidana korupsi.
Tetapi sepanjang saya di sana.
Itu belum pernah. Ya. Saya.
itu belum pernah
Mengenai menurut saudara.
Ya, pengetahuan, Pak.
Ya, KPK sudah mengetahui.
Ini kan pengetahuan, Pak.
Ya, sesuai dengan filosofi dari KPK itu sendiri.
Dan fungsi pendidikan.
Gambaran akan terjadinya perbuatan pidana tersebut dibiarkan atau dicegah, Pak?
Sepenuhnya tidak seperti itu, Pak.
Tentu pada saat seseorang ingin melakukan tindak pidana khususnya korupsi ini.
Kan tentu sudah ada niat.
Nah, tentu penyidik KPK.
Kalau itu operasi tertangkap tangan.
Tentu Pak ya.
Sepanjang itu kan sudah melakukan kegiatan-kegiatan penyelidikan.
Yang pertama surveillance.
Kemudian penyamaran dan sebagainya.
Kegiatan pencegahan menurut saya agak berbeda, Pak.
Nggak seperti itu kita mencegah seseorang untuk melakukan tindak pidana.
Yang sebenarnya dari awal sudah niatnya ingin melakukan tindak pidana seperti itu.
Agak berbeda dengan tindak pidana yang disidik atau ditangani oleh kami Polri.
Jadi pada saat dia ingin melakukan kejahatan, tentu ini berkaitan dengan keselamatan jiwa orang dan sebagainya.
Itu kita cegah itu.
Nah, tetapi ini kan rangkaian tindak pidana korupsi, Pak. Gitu.
Tindak pidana korupsi yang ditangani oleh penyelidik KPK kalau itu OTT.
Jadi kalau kita mau cegah, menurut saya.
Itu tidak masuk dalam pengertian di sini.
Jadi dia ingin melakukan tindak pidana dari awal.
Tindak pidana yang ingin dia lakukan adalah tindak pidana korupsi.
Tindak pidana yang bisa dia berupa suap.
Kemudian atau penyalahgunaan kewenangan.
Dan sebagainya itu. Kalau kami cegah pada saat itu kan menurut saya agak berbeda konteksnya, Pak. Itu.
Beda konteksnya antara pencegahan.
Kejahatan di kepolisian atau.
Ya, masih berlanjut tentu saja.
Tanya jawab dari Pansus Angket KPK dengan Direktur Penyidikan KPK Aris Budiman yang hadir malam hari ini.
Perlu kita ingatkan lagi bahwa kehadiran dari penyidik, Direktur Penyidikan KPK ini tidak mendapatkan izin sebenarnya dari pimpinan KPK.
Ini nanti sebenarnya kita masih menunggu sebenarnya dari pihak KPK.
Karena kami sudah mengkonfirmasi sebenarnya kehadiran atau mungkin ketersediaan waktu.
Jurubicara KPK Febri Diansyah untuk mengomentari hal ini.
Tapi kami masih belum bisa tersambung lagi.
Mungkin karena ada beberapa hal lain yang harus dikerjakan.
Begitu ya. Baik, Bang Julius, ini kalau kita simak poin yang terakhir tadi begitu ya.
Poin yang kembali kita munculkan tadi.
Kan di awal tadi Aris Budiman, Direktur Penyidikan KPK ini sempat menyinggung bagaimana friksi di dalam.
Dirinya diserang oleh wadah pegawai.
Beberapa orang dalam wadah pegawai.
Kan sebenarnya kalau kita ingat ini kan pada.
Bulan Februari atau Maret itu kan sebenarnya terkait dengan ketua wadah pegawai Novel Baswedan.
Sekaligus penyidik senior KPK yang sempat di SP2 ya.
Ketika mungkin sedang berbeda pendapat dengan Aris Budiman ini.
Mungkin yang dimaksud Aris tentang hal itu juga.
Dan ini nyambung dengan apa yang menjadi pertanyaan dari anggota pansus tadi.
Yang mempertanyakan soal apa namanya.
Apa namanya, wadah pegawai juga, menyinggung wadah pegawai dan juga nama Novel Baswedan juga.
Ini apakah kemudian sebenarnya arahnya kembali untuk menyoroti seorang Novel Baswedan ini?
Kemudian apakah juga ini sebenarnya orang yang dimaksud powerful di dalam KPK itu sebenarnya?
karena tadi sempat disinggung ada beberapa orang yang powerful di dalam kpk tidak pasung pasung
Kalau kita tidak memahami konteks historis ke belakang.
Kalau boleh kita kembali ke 2015 ketika itu bulan Oktober.
Oh, bahkan 2015 kita Oke. 2015.
dua ribu lima belas ya dua ribu lima belas dua tahun lalu
Pasca ditetapkannya tersangka waktu itu Budi Gunawan oleh KPK.
Yang kemudian ada pra peradilan yang mencabut status tersangka itu.
Dua pimpinan KPK ditersangkakan.
Lalu Abraham Samad dan Bambang Widjojanto.
Lalu kemudian diberhentikan.
Masuklah dua PLT ketika itu. Oke.
Yang ditunjuk oleh Presiden Joko Widodo.
oke presiden jokowi ya yang menunjukkan itu ya
Setelah PLT ini masuk, lalu ada friksi tentu.
Karena bicara soal Novel Baswedan.
Yang kemudian bicara soal 2015.
Adalah friksi antara KPK dengan Polri.
Yang kita sebut sebagai cicak buaya jilid 3 bahkan di 2015 ini.
Nah, seketika pimpinan PLT itu masuk.
Ada tiga posisi yang disebut-sebut sebagai kursi panas.
Karena dianggap kewenangan ini adalah kewenangan seorang konduktor.
Yang menentukan ritme, yang menentukan kebijakan.
Perkara-perkara mana yang lanjut, mana yang tidak.
Ada tiga. Pertama, deputi penindakan.
Yang kedua direktur penyidikan.
Dan yang ketiga adalah Kabiro Hukum.
Yang ketiganya kemudian diisi dari Polri.
Padahal friksi ketika itu adalah antara Polri dengan KPK.
Tapi kemudian posisi-posisi yang strategis ini diisi oleh Polri.
Sehingga ada perdebatan ketika itu.
Pasca masuknya tiga posisi ini.
Hal pertama yang kemudian menjadi kisruh adalah apa?
Wadah pegawai itu.
Wadah pegawai itu di?
Wadah pegawai yang kemudian dibungkus dalam komposisi penyidik.
Ada pendapat yang kemudian berbeda ya.
Bahwa penyidik itu di bawah direktur penyidikan.
Harusnya adalah penyidik-penyidik dari Polri.
Padahal KPK punya kewenangan untuk.
Ini awal mula friksi terjadi itu.
Penyidik sendiri.
Atau penyidik mandiri KPK.
Nah, ini yang kemudian menjadi friksi.
Yang penyidik-penyidik dari Mandiri KPK ini bergabung kepada wadah pegawai.
Dan inilah yang dianggap sebagai friksi tadi.
Nah, sehingga kita paham bahwa ada apa sih ketika direktur penyidikan bicara soal wadah pegawai.
Yang ujungnya adalah Novel Baswedan.
Karena latar belakang 2015 itu ketika cicak versus buaya jilid 3 terjadi.
Dan di situlah hadirnya pimpinan-pimpinan KPK yang baru ini.
Ini yang kemudian Anda maksud penyusup, kemudian Troya di KPK.
Yang kemudian dari dulu kita sampaikan kepada pimpinan KPK sampai pimpinan yang terbaru.
Di bawah Pak Agus Raharjo kita sampaikan.
Pak, jangan lupa friksi itu masih terjadi.
Cicak versus buaya masih terjadi.
Benahi ini, maksimalkan penyidik dan pegawai-pegawai mandiri dari KPK.
Maksudnya ini yang tidak berasal dari Polri.
Jadi mandiri gitu.
Tapi program ini tidak didorong.
Oleh pimpinan KPK juga saat itu.
Pimpinan KPK saat ini. Kenapa?
Oh, banyak tugas terus masih kita lanjutkan.
Nah, inilah yang akhirnya terjadi dampak dari yang 2015 itu.
Jadi konteks historis kita paham, kita nggak kaget nih hari ini bahwa terjadi friksi lagi.
Dan kemudian mengungkapkan apa yang terjadi di dalam.
Baik, yang artinya memperjuangkan semangat penyidik mandiri, pegawai mandiri itu Novel Baswedan.
Adalah Novel Baswedan lewat wadah pegawai itu sendiri.
Makanya kita tidak heran.
Waktu itu ya, waktu itu ketika ribut-ribut wadah pegawai dan penyidik mandiri KPK terjadi, terjadi demo.
Oleh pegawai KPK. Di mana? Di kantor KPK di Kuningan.
Dan ketika demo itu yang di demo sebetulnya siapa? Dua pimpinan itu, dua pimpinan PLT.
Yang waktu itu ya?
Yang ketika itu kenapa? Ya karena komposisi inilah.
Dan karena wadah pegawai mau diacak-acak karena ketika itu dianggap membangkang.
Tidak sejalan dengan pimpinan di level direktur seperti itu.
Padahal loh, wadah pegawai KPK bicaranya adalah kepentingan.
Pandangan dari teman-teman pegiat anti korupsi mengatakan ini memang sebuah upaya pembusukan KPK dari dalam.
Kalau dari awal kami mengatakan bahwa di tengah friksi ini lalu pimpinan dari salah satu pihak yang justru berseteru dengan KPK.
Ini bisa menjadi sebuah potensi kuda Troya yang kemudian melemahkan dari dalam.
Kita sudah sampaikan itu per 2000.
Dan kita ulangi lagi ketika pimpinan baru di bawah.
Pak Agus Raharjo.
Nah, hari ini kita lihat bagaimana salah satu pimpinannya hadir di agenda pansus hak angket KPK tanpa seizin.
Karena kita tahu ada komisioner KPK yang menyatakan bahwa kami tidak mengutus juga tidak mengizinkan siapa pun mewakili KPK untuk hadir di hadapan pansus hak angket KPK.
Nah, ini semua semakin terbukti belakangan, semakin nyata. Ya, baik. Ada yang
Tentu saja ada yang disasar ya, kalau kemudian disasar oleh pansus maksud saya.
Kalau Anda melihat seperti apa?
Ini kalau kemudian seperti menyasar nama Novel lagi.
Padahal Novel sendiri menjadi korban penyiraman air keras, kasusnya juga belum kunjung terungkap.
Istri Novel kemarin juga menggelar konferensi pers ingin bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Tujuannya Pak Presiden bentuklah TGPF.
Sama juga yang dikatakan oleh Bang Julius dan kawan termasuk ICW dan lain sebagainya.
Lalu dikatakan juga oleh Novel sendiri bentuk TGPF.
Tapi sepertinya tidak kunjung.
Artinya apa sih yang sedang disasar ini revisi undang undang KPK?
Mau diapain sih KPK-nya ini?
Kan Novel ini kan melegenda di KPK kan.
Jantung yang sebutin tadi, jantungnya KPK udah kan Novel.
Jadi Novel juga dengan segala kelemahannya pasti ada.
Cuma kan keberhasilan KPK ini oleh novel ini kan boleh katakan novel jantungnya.
Walaupun yang lain juga tidak mendapatkan yang lain.
Nah, karena orang banyak sakit hati sama Novel, ya pasti dia dicacar ini kan.
Makanya dicarilah kelemahan.
Makanya kan dicari kan Novel ini kan penyidik.
Maka dicarilah kelemahan kelemahan penyidik ini.
Tapi kan arahnya ke mana?
Ya novel, karena novel yang berhasil.
Sebenarnya tokoh-tokoh yang kena ini kan novel semua.
Nah, N inilah yang dicari oleh sekarang kan ketahuan.
Nah, makanya tadi kan katakan arahnya karena Novel ini bagian dari wadah pegawai, ini bukan, lari ke sini.
Tapi kan tokoh legenda ini kan baik di penyidikan atau pegawai ini tokohnya Novel kan.
Nah, ketika novel ini dijadikan masalah, kita akan membaca ke mana arahnya.
Kan sejak awal juga katanya kan DPR tidak bukan melemahkan KPK.
Nah, sekarang kalau ditanya sekarang masalah ini yang tadi saya bilang sejak awal.
Ini kan masalahnya kewenangannya komisioner KPK.
Ada yang lebih menarik katakan Julius.
Kan masalah penyidik.
Undang-undang memungkinkan, bahkan ada putusan Mahkamah Konstitusi boleh mengangkat penyidik sendiri.
Wajar kalau misalkan pegawai meminta penyidik, harusnya undang-undang menentukan. Undang-undangnya menentukan boleh.
Ada putusan Mahkamah Konstitusi lagi.
Nah, kalau sekarang penyidik ada latar belakang sejarah 2015 di sini, tentu di mana pun akan bergejolak.
dimanapun paling gampang lagi lah contoh di lingkungan kami
Ketika kami hakim karir muncul non karir, kami juga ribut.
Cuma nggak berani keluar karena yang keluarnya harus humasnya kan.
Yang keluarnya Asep, teriaknya dari luar kan.
Karena konsisten, karena saya dari luar nggak boleh saya masuk lagi.
Karena saya non karir berarti kalau musuh.
Nah, makanya saya bilang ketika sekarang masalah penyidikan berhasil dulu novel dengan segala kekurangan kelemahan harus kita akui kan pasti ada. Nah,
Tapi ketika sekarang kelemahan itu dicari, diperbesar dan mencari orang dalam menceritakan peristiwa di dalam itu, kan bukan masalah hukum aja.
Ini masalah etis, etis atau enggak?
Dilakukan oleh seorang anak buah yang tanpa turut tunduk patuh kepada pimpinan.
Karena ini kan ada rahasia bahwa penyidikan itu tidak boleh dilakukan.
Oke, baik. Nanti kita akan lanjutkan lagi.
Apakah kemudian ini arahnya memang kepungan dari berbagai sisi untuk kemudian merubah KPK?
Kalau bahasa teman-teman pegiat anti korupsi melemahkan KPK.
Kita akan jeda terlebih dahulu, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime. Ada unsur pidana atau tidaknya ketika saudara tidak mengerti alur ini. Menurut saya kok terlalu kaku ya gitu loh. Ketika bukan bahasanya tadi, oh tidak mau mencampuri urusan persoalan penyelidikan misalnya. Sedangkan
Bagaimana mungkin gitu loh, dengan pola kerja penyidik KPK seperti sekarang, yang saudara akui sendiri ada klik tadi, apakah mungkin dalam proses penetapan menjadi tersangka ataupun apa pun terjadi persoalan di situ?
Kenapa saya ngomong seperti itu?
Karena kita bicara juga dengan, dulu pernah kita mengundang Profesor Romli.
Sebelum saudara menjadi direktur penyidik dulu.
Ada penetapan 36 tersangka.
Yang menurut Profesor Romli adalah mereka ditetapkan tersangka tanpa memenuhi dua unsur alat bukti yang kuat.
Apa bisa terjadi dengan kondisi sekarang seperti itu?
Karena kan kita menginginkan KPK itu bekerja sesuai koridor hukum yang berlaku.
Aturan main di kita kan sebetulnya sudah diatur dalam semua sisi undang-undang.
Gitu.
Yang saya ingin harapkan adalah saudara terbuka dengan kami. Kita ingin, gitu loh.
Saya tidak mau menilai, melemahkan, menguatkan. Saya tidak masuk ranah seperti itu.
Kita ingin membuka bahwa KPK bekerja sesuai koridor hukum yang berlaku. Itu saja.
Supaya tidak ada korban.
Karena apa? Karena sulit.
Kami pun di Komisi 3 sulit mengawasi KPK.
Yang kita butuhkan adalah keterbukaan sekarang di KPK untuk membuka sebetulnya.
Bagaimana KPK bekerja untuk menetapkan orang menjadi tersangka.
Karena kayaknya kalau kita saja menanyakan dan mengkritisi saja, kan image yang keluar adalah seolah-olah kita anti pemberantasan korupsi.
Padahal ini kaitan juga berkaitan dengan persoalan misalnya kaitan alat bukti.
Kaitan barang sitaan.
Alat bukti itu kan barang sitaan, misalnya bentuk uang, kendaraan, dan lain-lain.
Tadi kita rapat dengan Rupbasan.
Apa yang terjadi?
Kita punya data, barang sitaan dan sitaan KPK itu yang di Rupbasan itu hanya kendaraan roda 4, itu pun tidak full.
Sedangkan menurut ketentuan lembaga yang berhak menyimpan alat bukti itu kan Rupbasan misalnya.
Bagaimana dengan bidang tanah, bangunan?
Yang tiap tahun nilainya naik terus misalnya gitu.
Hal seperti ini supaya alur dari awal proses penyelidikan, penyidikan sampai orang memang ditetapkan jadi tersangka.
Dan diputuskan inkrah hukum.
Jadi jelas semua merasa diberikan keadilan.
Termasuk diberikan keadilan oleh KPK.
Karena peristiwanya kan kita berkaitan juga persoalan saksi yang direkayasa.
Ini kan pengakuan dari saudara Niko misalnya.
Jangan sampai itu terjadi lagi, Pak.
Kalau itu benar terjadi, artinya gitu.
Ini ada lembaga yang tidak mampu terkontrol dan bekerja.
Berbeda dengan institusi penegak hukum yang lainnya.
Sehingga memunculkan yang merasa menjadi korban akibat perlakuan KPK.
Nah, harapan saya adalah ada pertanyaan saya kepada penyidik.
Dengan kondisi sekarang, yang tadi saudara bilang ada klik tadi.
mungkinkah pemberantasan korupsi ini berhasil
Pemberantasan korupsi ini berjalan sesuai koridor hukum yang berlaku.
Ya, sebelum dijawab Pak Aris.
Ini nanti sebelum ke Pak Arsul.
Nanti biar sekalian dijawab aja dulu, Pak Aris.
Jadi kalau yang disampaikan tadi kan ada klik.
Kalau tadi kami sampaikan, mengutip bahasa salah satu media itu geng.
Kalau tadi kan disampaikan.
Ya, atau kelompok.
Ini juga memang menarik untuk kami dalami.
Kok bisa ada?
Dan kemudian tadi Pak Aris sebagai direktur penyidikan yang ada di dalam.
Sangat risau dengan adanya klik-klik seperti ini yang menyebabkan institusi KPK.
Ya, yang dibentuk oleh negara tidak mampu melaksanakan agenda pemberantasan korupsi sesuai amanat undang-undang.
Nah, maka tentu relevansi pansus ini adalah ya, kami ingin membersihkan yang namanya oknum-oknum yang memanfaatkan atau membajak ya agenda pemberantasan korupsi di Indonesia ini.
Kami udah risau betul. 15 tahun agenda pemberantasan korupsi kita ya begini-begini saja.
Dan kayaknya memang ada kelompok yang memang mempertahankan situasi status quo pemberantasan korupsi kita.
Silakan Pak Arsul Sani nanti di dalamnya. Terima kasih.
Kita bagi waktu untuk dijawab dulu, silakan.
Baik, terima kasih, Pak.
Kalau klik dengan penyidikan perkara, Pak, sepanjang saya di sana, penyidikan semuanya melalui proses gelar semua perkara itu, Pak.
Jadi pada saat mau naik ke penyidikan.
nah sekarang sejauh ini
Sekarang sejak.
Pak Deputi kami masuk, yang Pak Heru itu, kita di sana ada namanya inline Satgas.
Jadi Satgas penyelidikan sudah ada partnernya.
Sudah ada partnernya di penyidikan.
Kalau Satgas penyidikan sudah ada partnernya sebagai penuntut.
Jadi sebenarnya pada saat proses penyelidikan mereka sudah saling berkoordinasi, Pak.
Jadi perkara mereka sudah tahu semuanya, Pak, dari awal itu.
Dari penyelidik, penyidik pun tahu.
Perkara ini seperti apa gambarannya?
Dia sudah tahu dari awal.
Kemudian penuntut pun sama.
Dia sudah tahu gambaran perkara itu.
Sehingga pada saat naik kepada gelar perkara, dan itu kan semuanya terbuka, bebas siapa berbicara, mengemukakan pendapatnya terkait dengan perkara yang saat itu ditangani, Pak. Itu.
Jadi kalau sampai sekarang bayangan saya kayaknya belum ada, Pak, itu.
Ya itu lagi saya kembali lagi dengan tingkat integritas seperti KPK.
Tidak mungkin, Pak, ada perkara yang akan.
Baik, masih berlangsung tentu saja rapat dengar pendapat umum antara Direktur Penyidikan KPK.
Aris Budiman juga dengan anggota Pansus Hak Angket KPK yang dilakukan di gedung DPR RI.
Baik, beberapa poin terakhir tadi kalau kita simak begitu ya Mas Julius, yang disebutkan sekali lagi kemudian bicara soal lembaga.
Tapi pertanyaan saya sederhana begini.
Katakanlah ini nanti kan ini sudah berlangsung, walaupun pimpinan KPK tidak memberikan izin.
Tapi ini berlangsung?
Kemudian pertanyaan-pertanyaan yang disampaikan oleh anggota pansus terhadap direktur penyidikan ini sebenarnya mencoba mencari celah.
Bukan mencari celah, mencoba menggali terus bagaimana pengelolaan lembaga organisasi.
Bisa nggak sih kemudian ketika dalam pada akhirnya nanti pansus mengeluarkan rekomendasi dan di situ melampirkan atau menyebutkan telah melakukan penyelidikan dengan menghadirkan ABCD.
Dengan melakukan kunjungan ke sejumlah tempat misalnya begitu kan, dan juga termasuk yang sudah dihadirkan adalah pihak KPK-nya.
Bisa tidak kemudian membawa bahwa pihak KPK juga hadir dalam undangan pansus?
Yang pasti ketika dia menyebutkan pihak KPK, maka diartikan bahwa pihak yang secara hukum berdasarkan undang-undang KPK berwenang untuk mewakili KPK, yaitu para komisioner.
Nah, hari ini kita melihat direktur penyidikan ya hadir tanpa atau tidak sesuai dengan keterangan dari pimpinan KPK itu sendiri yang menyatakan tidak menugaskan, tidak mengizinkan.
Sehingga kehadiran direktur penyidikan.
tapi kata katanya sebenarnya salah satu kata katanya apa
Katanya tidak sependapat sebenarnya yang disampaikan oleh Pak Saud Situmorang yang dirilis oleh berbagai media.
Surat tugas yang penting.
yang penting surat tugas ya
Yang penting itu adalah surat tugas.
Karena setiap tugas keluar dari anggota KPK atau pegawai KPK ya, bahkan termasuk komisioner itu harus ada surat tugas yang didisposisikan sesuai dengan birokrasi di internal.
Oleh karena itu, jika tanpa surat tugas, dan kita bisa lihat juga sejauh ini pansus berjalan dengan agendanya tersendiri, apakah KPK merespon?
Apa yang menjadi permintaan pansus?
Tentu kita bisa lihat sikap KPK secara kelembagaan tegas, ya, tidak terlibat, tidak merespon agenda pansus hak angket KPK apa pun itu.
Nanti DPR tidak bisa mengatasnamakan itu seharusnya.
Tentu tidak bisa.
Nah, hal lain adalah yang menguatkan bahwa direktur penyidikan tidak dapat dianggap atau tidak dapat diberikan legitimasi sebagai perwakilan yang sah lembaga KPK adalah kita lihat apa keterangan-keterangan yang diberikan.
Apa informasi yang diberikan?
Tentu jika direktur penyidikan hadir mewakili lembaga KPK, maka ada etik dan peraturan internal KPK yang membatasi dirinya untuk berkomentar di luar kewenangannya sebagai direktur penyidikan.
Nah, kita lihat hari ini barusan yang diberikan keterangan-keterangannya adalah di luar kewenangannya dia.
Jadi semakin membuktikan bahwa direktur penyidikan ini tidak dapat dianggap mewakili KPK secara kelembagaan.
oleh karena itu diskusinya tidak bisa dianggap
Diskusinya ya di luar daripada kewenangannya itu sendiri.
Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, sekarang masih berlangsung, tapi kita punya waktu hanya sedikit saja.
Ini Kang Asep sebagai penutup, menurut Anda kalau kemudian ini dijadikan apa namanya?
Landasan bagi pansus bahwa penyelidikan ini sudah paripurna, menurut Anda ini salah tidak?
Kira-kira? Ya.
Dengan ada ternyata KPK sudah hadir, kan klaimnya dari awal begitu.
KPK pun akhirnya hadir.
Ya jelas salah total. Kan jelas penyelidikan pansus angket KPK itu apa?
Undang md tiga udah jelas.
Nah, sekarang penyelidikan KPK, penyelidikan pansus angket ini datanya dari direktur penyidikan.
Statusnya dipanggil sebagai direktur penyidikan.
Tapi dia cerita bukan direktur penyidikan.
Ini yang paling gampang, penyidikan aja ya.
cerita wadah pegawai itu tidak ada
Cerita wadah pegawai itu nggak pas berarti juga ya?
Ya karena namanya dia kan bukan direktur wadah pegawai.
Direktur penyidikan sepengetahuannya.
apapun yang berlaku untuk siapapun
Kalau bicara kelembagaan harusnya pimpinannya yang diundang.
Saya bilang suratnya harusnya kepada KPK kan.
Yang KPK menentukan ya komisioner tadi. Dan tugaskan siapa?
Kalau minta suratnya direktur penyidikan atau direktur apa pun.
Ya dia harus lapor dulu ke atasan.
Saya dipanggil oleh lembaga pansus.
Yang di mana tadi yang KPK udah jelas sikapnya terhadap pansus ini kan. Nah, sekarang.
Dalam, udah saya katakan, sekarang berantakan lah anggap KPK, ya, nggak benar di dalam.
Nanti disposisinya karena berdasarkan penjelasan direktur penyidikan KPK berantakan.
Ya, kemudian harus revisi undang-undang.
Pertanyaan saya ya.
Ketika ada berantakan di dalam KPK, tanda petik ya.
Emang KPK harus dibubarkan?
Emang KPK harus penyidikannya batal yang dulu.
Katakan kan Novel yang bikin berantakan si Novel kan.
Nah, dengan tanda petik ya.
Apakah penyidikan dulu yang dilakukan oleh Novel ini batal?
Kan udah selesai itu diuji.
Semua penyidik, penyelidikan, penyidikan, penuntutan.
Diuji di badan peradilan dan itu dihukum semua hasil.
Kalau kemudian arahnya adalah pembentukan badan pengawas seperti yang ada di revisi Undang-Undang KPK.
Lalu juga menyinggung pernyataan Presiden Joko Widodo tidak ada lembaga yang absolut.
Kemudian dikatakan oleh petinggi PDI Perjuangan juga sudah saatnya dibentuk badan pengawas.
Nah, arahnya ke sana bagaimana?
Kalau arahnya ke sana mudah sekali dipatahkan.
Kalau dia dorong adalah pengawasan.
Lalu mengapa keterangan dari Miriam yang diduga 7 penyidik
kalau dia dorong adalah pengawasan
DPR justru dibawa ke ranah pansus.
Bukannya diminta pengawasan internal Pak Eko Marjono memeriksa.
Harusnya dia memaksimalkan itu.
Itu yang harus dilakukan oleh pansus hak angket DPR kalau mau menguatkan KPK.
Dan yang terakhir adalah kalau kita dengar pernyataannya tadi.
Kami ingin mendengar keterangan dari direktur penyidikan bagaimana proses KPK mentersangkakan orang.
Ini sesat pikir yang luar biasa.
Pertama adalah proses penyidikan ya di bawah skema pro justisia adalah.
Proses yang rahasia.
Yang tidak boleh diceritakan bahkan ke penyidik di sebelahnya.
selain daripada dia
bahkan penyidik sebelahnya pun nggak boleh
Penyidik di sebelahnya.
Tidak boleh diceritakan.
Tapi hanya pada dia sendiri.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah arahnya adalah bagaimana politik ini kemudian masuk membongkar proses.
Pentersangkaan dan proses hukum tindak pidana korupsi yang dilakukan oleh KPK.
Nah, ini yang mengerikan justru akan dibawa kepada revisi undang-undang KPK gitu.
Tentu saja ini masih terus berlangsung, tapi sayang sekali waktu kita sudah habis.
Nanti mungkin bisa kita lanjutkan di lain kesempatan.
Tapi yang pasti tadi ada garis bawah juga yang disampaikan oleh anggota pansus atau.
Ketua Pansus, bahkan Wakil Ketua Pansus angket yang Masinton Pasaribu yang juga menyatakan.
Bahwa ada klik atau kelompok yang mempertahankan status quo.
Di DPR ada klik nggak ribut.
Kalau ribut ke KPK.
Baik, kita akan lihat selanjutnya seperti apa prosesnya.
Yang pasti sekarang ini Pansus Angket masih terus mendengarkan keterangan dari Direktur.
Sementara terima kasih.
Hadir bersama kami di Prime News malam ini.
Dan itulah akhir perbincangan kami dalam CNN Indonesia Prime News.
Seluruh kerabat kerja yang bertugas.
Saya Indra Malam mengucapkan terima kasih, selamat malam dan sampai jumpa.